Ambilin minum buat mami.
Mami gak sembuh-sembuh sakitnya.
Jangan ganggu istri saya.
Si Herman kayaknya punya masalah.
Tahu dari mana, Kang?
Tadi dia dapat telepon, kelihatannya marah.
Terus dia nggak tahu mau pergi ke mana.
Dia tuh lagi nyari istrinya, Kang.
Lagi diambil orang.
Eh, istrinya teh selingkuh.
Lu tau dari siapa?
Saya tahu sendiri, lihat dengan mata kepala saya sendiri, Kang.
Istrinya Herman selingkuh.
Si Herman baru.

mami kenapa kerasa lagi
tapi kenapa gak stokin nanti
kamu kan lagi cari tempat magang
belum dapet kan

bapak hebat ya
bukan itu maksudnya
itu kan istrinya
ibu ke rumah sakit dianterin

Papi dari mana? Dari.
Rumah sakit. Loh, Mami kenapa?
Kenapa kerasa lagi? Iya.
Kenapa nggak kasih tau Kinanti?
Kamu kan lagi cari.
Tempat magang. Belum.
Dapet kan? Nggak mau sih di.
Bantu papi. Ayo.
Pelan-pelan, Mi.
Bapak hebat ya. Iya, jagoan.
Bukan itu maksudnya.
Bapak tuh sayang banget sama ibu.
Ya iyalah, itu kan.
Istrinya.
Ibu sakit ditungguin.
Ibu ke rumah sakit dianterin.
Bapaknya Imas mah gak gitu.
Udah. Dulu pas mamanya.
Imas sakit, bapaknya Imas.
Bilang gini, tuh urusin si.
Mama.
Minum buat mami.
Pi, maafin Mami ya, Pi.
Mami gak sembuh-sembuh sakitnya.
Jenny nyusahin papi.
Gak usah bilang begitu.
Dulu sebelum kita nikah, sebelum anak-anak ada.
Tiga anak perempuan cantik dari mami buat papi.
Si sulung Kinasih, si tengah Kirani, si bungsu Kinanti.
Papi pernah bilang cinta sama Mami.
Seluruh hidup Papi.
Papi berikan untuk Mami.
Mami.
Tidur.
Di pasar, Kang. Ada apa? Saya ada perlu meminta tolong sama Akang. Kita ngomongnya di
Dalam. Silakan masuk. Langsung aja. Langsung apanya, Kang? Tadi katanya Bapak mau minta tolong ke saya.
Saya kan belum tahu Bapak mau minta tolong apa ke saya. Jadi begini, Kang Mus. Saya biasanya di pasar.
Dibantu sama anak saya, si Sari. Tapi sekarang ini si Sari sudah tidak mau bantu saya lagi di pasar.
Kang. Terus sekarang Bapak mau minta tolong ke saya supaya ngebujuk si Sari bantuin Bapak di pasar.
Bukan, Kang. Atau Bapak minta saya gantiin si Sari? Juga bukan. Jadi saya harus nolong apa? Maaf.
Kang Mus nggak ngerti karena saya omongannya belum selesai, Kang. Ya udah, selesaiin aja dulu omongannya.
Silakan Pak, entehnya diminum dulu. Maaf, tadi Kang Mus nyuruh saya nyelesain omongan saya dulu.
Imas. Apa?
Jangan judes dong.
Biasa aja. Kalau saya panggil, apa salahnya jawab pakai senyum? Langsung aja tuh. Ada apa? Kopi dong.
Kalau kamu kebanyakan minum kopi, nanti kamu tambah hitam. Kamu jangan menghina. Ini.
Hitamnya hitam kurma, biar hitam manis rasanya.
Imas bikinin kopi susu ya? Boleh. Biar nggak terlalu hitam.
Ada apa senyum-senyum sendiri?
Ada apa senyum-senyum sendiri, hei? Gak ada apa-apa, Pi. Nanti sore kamu ke Dokter Hasan di daerah.
Lengkong ya. Bawa mami ke sana? Bukan.
Kamu yang diperiksa. Loh, Kinanti emang kenapa? Nggak kenapa-napa kok. Kamu diperiksa karena dia adalah dokter ahli THT.
Ih, Papi apaan sih? Kirain serius.
Ih, Papi serius. Papi udah nanya 3 kali, kamu baru denger. Padahal jaraknya deket nih. Ini nih.
Nanti denger, cuma lagi apa, lagi ini aja, Pi.
Ini di Pet lagi ngebahas tentang Ridwan Kamil.
Nih. Jadi dari soal jalan macet.